Inisiatif. Kadang-kadang saya cuba masak nasi.
Kadang-kadang saya cuba membuat sesuatu kan, walaupun ya kebanyakannya nggak enak kan.
Jadi dari situ mungkin minat memasak itu datang.
Dah umur tu 8 tahun bolehlah bantu-bantu masak.
Masak-masak dia apa yang dia suka lah.
Kalau saya ada jualan, kalau potong-potong sayur bolehlah. Dia tolong.
Enggak, walaupun menolong orang tua, tidak ada lagi cita-cita ingin jadi tukang masak.
Pasal waktu itu mungkin belum tahu lagi tentang dunia kuliner ini kan.
Dunia memasak ini belum tahu lagi.
Nah, cita-cita waktu itu masih lagi ingin jadi tentara atau polis.
Jadi kerana orang tua saya, keluarga saya bukanlah orang yang berada kan.
Jadi saya itu memikirkan gimana cara mendapatkan duit yang mudah.
Salah satu yang paling mudah adalah kerja pembantu di kedai-kedai makan.
Dia bisa dibayar hari, kan, bisa dibayar per minggu.
Mudah. Dan mereka tidak memerlukan apa-apa kan.
Minta besok bisa kerja.
Tahun, tapi masih bantu-bantu cuci piring gitu.
Jadi umur 15 tahun itu pertama kali masuk dapur yang benar.
Tapi masih lagi belum memasak ini.
Masih lagi mencuci pinggan, cuci piring, bersih-bersih.
Belum lagi ada menyentuh makanan.
Saya cuma macam mana tu je, kalau kerja, kerja yang baik-baik lah.
Kalau yang baik itu Allah izinkan.
Tapi lah abih karajo baliak.
Boleh, kata orang nak pergi mana-mana jangan.
Nah, jadi 19 tahun tuh.
Jadi mula memasak di restoran.
Bukan restoran, food court.
Itu pertama kali saya kerja sebagai profesional.
Nah, Chef Ricky ini dia itu mengajar semua orang tuh dari dasar.
Nah, kalau bumbu itu dari dasar.
Dan dia memberi kebebasan untuk kita tuh mengolah.
Jadi Chef Ricky selalu bilang gini.
Masak itu ibarat percintaan kan.
Bagaimana kita bisa menjadikan percintaan itu enak, itu semua terserah kepada kita sendiri.
Jadi kita tuh harus menjalani satu demi satu itu.
Kan kayak bumbu itu kan kita tuh harus memahami tuh.
I actually like that.
Sayangnya, kamu berani gertak, kamu nggak bisa perform.
Saya ini memang seorang yang agak moody.
Nah.
Mudi dalam gini.
Kalau sudah sampai kan naik pangkat satu, next step.
Lepas tu just bosan aja lagi kan.
Seolah macam kok mudah banget naik pangkat di sini kan.
Sesudah tu nggak ada lagi kerja sebagai tukang masak.
Masuk Binus rencananya mau belajar bahasa Inggris.
Kebetulan California Fitness ini dia itu
Mendatangkan dia punya coaching-coaching itu semua tu.
Nah, pasal fitness ni memang berasal dari US kan.
Jadi kita tuh mau nggak mau memang harus belajar bahasa Inggris.
Nah, itu yang balik ke Indonesia.
Ya, jadi petani pula.
Titik terendah dalam kehidupan.
Pasal dia perubahan dari kayak gini.
Yang berada di bawah ini.
Kalau kita dulu, kita sudah pasti kan.
Setiap bulan kita bisa menerima duit.
Uang sekarang ini enggak.
Kita itu berusaha sepertinya kayak kais pagi makan pagi.
Orang memberi, kita menerima kan.
Jadi saya pun ada bawa oleh-oleh saya.
Cabai segitu banyak?
Tuh, sia Kang.
Jadi mungkin lah di tahun-tahun kedua itu kan.
Tahun-tahun kedua di kampung tu.
Jadi waktu itu kita kan meladang.
Jadi ada satu musim tuh cabai tuh nggak bisa panen langsung.
Dia dimakan sejenis ulat kan.
Ulat yang hama itu.
Jadi dia kering langsung.
Habis hancur semua kan.
Barangkan penghasilan waktu itu paling berapa?
Ribu satu minggu.
Ribu satu minggu kan.
Wah, itu pedih banget kehidupan tuh.
Dengan anak ada dua, pendapatan satu minggu 50,000.
Gila, itu memang tragis.
Pasal saya merasa gini.
Saat pulang kampung itu dan dihadapi dengan kesusahan itu.
Merasa seseolah anak-anak itu menerima.
saya merasa saya merasa saya merasa saya merasa